Ya elah, nggak ada serem-seremnya ini mah.
Sereman gua ngaca. Ah.
Kau ini benar kembaran Roman ya?
Tidak takut, tidak seru sekali.
Kamu tuh kenapa sih?
Kok dari tadi kayak gelisah.
Ada masalah ya?
Ya biasanya aku yang pergi.
Tapi untuk pertama kalinya.
Nggak ditemani sama aku.
Ya ampun, Mas.
Kamu tuh lupa ya.
Wulan itu udah SMA.
Dan sebentar lagi dia masuk kuliah.
Bahkan sekarang Wulan udah tumbuh.
Jadi gadis yang bijaksana.
Dan pintar jaga diri.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Aku yakin banget.
Kalau Wulan pasti baik-baik aja di sana.
Orang bank yang selalu menawarkan investasi itu kan?
Sini biar aku angkat aja.
Kamu jangan baca.
Ini dengan Bapak Gunawan?
Saya tahu Anda itu sedang mencari klien.
Anda jangan memaksakan kehendak Anda kepada Ibu Tiana.
Karena Ibu Tiana sama sekali tidak mau mengikuti apa yang Anda tawarkan.
Kalau Anda terus memaksakan diri kepada Ibu Tiana.
Anda sendiri yang akan berurusan dengan saya.
Mengerti? Saya ini calon suaminya.
Mudah-mudahan dengan bicara seperti itu.
Dia tidak akan menghubungi kamu lagi.
saya akan mencari
Ya Tuhan, gawat.
Gimana aku harus jelasin semua ini sama Mas Gunawan?
Ibu sudah menyiapkan nomor undian untuk acara mencari jejak.
Masing-masing dari kalian harus mengambil nomor ini.
Agar kalian tahu siapa pasangan kalian.
Silakan ambil satu-satu, jangan berebut.
Iya.
terima kasih mas gunawan
terima kasih mas gunawan
terima kasih mas gunawan
gimana semuanya sudah dapat
Sekarang buka nomor kalian.
Kasih dari kelas 12 IPA 1.
Dapat nomor 3.
Ya, kok sama Devon sih?
Kok bukan sama Roman?
Terus menurut lo
Gue juga mau gitu sama lo.
Ye, santai dong.
Sudah, sudah, sudah.
Sekarang nomor berikutnya siapa?
Kenapa gue gak sama Roman sih?
Siapa pasangannya Yasmin?
Yasmin pasangannya sama Bella.
Dua, dapatnya nomor 2.
Dapatnya nomor 2.
Kalau jodoh mah nggak ke mana.
Biar terhalang bendungan Katulampa juga.
Udah berpasangan dengan Bobby.
Siap-siap ya kan.
semua orang pada takut dah
ini gue bener gak
Dia lucu banget kayak gitu cuy.
Bedak-bedakan mana bedak-bedakan?
Bakal gue takut-takutin lo sampai pingsan.
enggak nih gue ngomong sendiri udah
Bukan siapa-siapanya Wulan.
Ya gue gak bisa ngelarang dong mau dia jalan sama Roman kek.
Mau dia jalan sama Devon kek.
Kalau Roman emang jadian sama Wulan.
Mungkin gue bakal mundur dari kehidupannya Roman.
Siapa?
Nomor 4, ayo. Saya, Bu. Wulandari.
Dia sama Wulan.
Satu lagi, silakan.
Saya, Bu.
Pertama siap untuk masuk.
Seandainya gue yang jadi Karin.
Tandanya sih ke sana.
Bener nih ya jalannya. Oh.
Aku.
siapa tuh yang ketawa
Bawa.
Gak ada serem-seremnya.
Ini gue udah sereman.
Udah gini doang. Ini.
Ini kita udah capek-capek buat kostum, buat makeup gini, masa nggak serem sih?
Lu kayak bocah tuh.
eh yang ini
karin ke sini
Telat, telat, telat.
Mereka pasti takut banget kan?
Menit kemudian.
Gak usah takut sama Ibob.
Gak usah takut.
Kan ada Ibob.
Ah, ini ke sana.
Udah gak usah takut lah Gina.
Itu suara apa?
Itu suara apa?
Itu mah burung walet kejepit itu.
Gak usah takut hilang.
Kan ada Ibob.
Percuma kalau ada Ibeb.
Kalau gini masih takut.
Ginian doang.
Ya elah.
Nggak ada serem-seremnya ini mah.
Sereman gua ngaca. Ah.
Kau ini benar kembaran Roman ya?